Salah satu isu prioritas yang diusung Presidensi G20 Indonesia adalah transisi energi berkelanjutan.
Di dalam negeri, upaya yang diambil pemerintah dilakukan dengan mengembangkan potensi energi baru terbarukan.
Salah satunya dari panas bumi.
Di balik panasnya batuan dan air mendidih ini,
Tersimpan potensi luar biasa yang dapat menerangi tanah Tapanuli.
Inilah pembangkit listrik tenaga panas bumi Sarula.
Terletak di Kecamatan Pahai Julu dan Pahai Jae.
Kabupaten Tapanuli Utara, Sumatera Utara.
Sarulla adalah PLTP terbesar kedua di Indonesia.
Sesar Semangko yang membentang di sepanjang Pulau Sumatera.
Membuat kawasan Sarula kaya akan energi panas bumi.
Saat ini, PLTP Sarula memiliki kapasitas 330 MW.
Namun jika dikembangkan, Sarula diprediksi.
Memiliki potensi energi mencapai 1000 MW.
Menjadikan Sarulla sebagai kawasan dengan potensi energi panas bumi terbesar di dunia.
Selain itu, PLTP Sarula juga termasuk penghasil energi terbarukan dan ramah lingkungan.
Posisi Indonesia yang berada di kawasan cincin api Pasifik atau Ring of Fire.
Membuat Indonesia kaya akan potensi energi panas bumi.
Dengan potensi kapasitas energi mencapai 28 gigawatt.
Menjadikan tanah air sebagai negara dengan potensi negara panas bumi terbesar di dunia.